Sejak dibuka pada awal Mei lalu, wisata pendakian Semeru terus dikunjungi wisatawan.
Ya, berdasarkan data dari petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru,
Jumlah pendaki di Gunung Semeru hingga saat ini mencapai 5.452 orang.
Pos perizinan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru di Desa Ranupane,
Kecamatan Senduro, Lumajang, Jawa Timur ramai dikunjungi wisatawan.
Sejak dibuka kembali pada awal Mei lalu, ribuan warga terus berdatangan.
Mendaki gunung api tertinggi di Pulau Jawa tersebut.
Tidak hanya itu, di pos camping ground pertama di Ranukumbolo,
Ratusan tenda sudah berdiri memadati area perkemahan.
11 orang ya. 11 orang. Rencananya mau ke mana ini, Mbak? Rencananya mau ke Ranu Kumbolo. Ranu Kumbolo. Iya. Yang tertarik apa sih tentang Semeru? Itu penasaran sama danaunya itu. Oh gitu. Iya. Selain itu? Selain itu udah sih, karena kita kan jiwanya nih suka touring, jadinya pilih lokasi di sini. Oh gitu. Kebetulan kan ini long weekend, jadinya kita ini ada acara touring.
Menurut data petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru,
Sejak jalur pendakian dibuka kembali pada awal Mei lalu.
Jumlah wisatawan yang berkunjung hingga akhir pekan ini mencapai lebih dari 5.000 orang.
jumlah pendaki itu sekitar lima empat ratus empat puluh dua
Jadi yang 5.400 itu dari wisatawan lokal.
Kemudian yang 42 dari wisatawan.
Petugas Taman Nasional mengimbau kepada seluruh pendaki untuk patuh terhadap batas pendakian.
Yang sudah direkomendasikan oleh Pos Pantau Gunung Semeru hingga Kalimati.
Pendaki dilarang melakukan pendakian hingga ke puncak Semeru karena berbahaya.
Nur Hadi Wijaksono, Lumajang.